Kenapa kamu ada di sini?
Aku sudah menolak kamu untuk.
Menjadi dokter bedahku.
Aku tidak berhak.
Untuk menerima pertolonganmu.
Kamu masih marah sama aku, Fen?
Aku ini laki-laki yang sangat brengsek.
Sangat mencintai Farah dan
Bertanggung jawab sama dia, Fen.
Di hari aku menikahi dia,
Sebagai dokter Anda, saya minta Anda jangan banyak bicara.
Saat ini juga Anda harus melakukan cuci darah.
Pasien sudah sadar, saya sudah selesai periksa.
Jadi bisa segera dibawa ke ruang cuci darah.
Bapak harus segera dibawa ke ruang cuci darah sekarang.
Bagus, Pak.
Dekor untuk pernikahan Fadil dan Kamila warnanya apa ya, Pak?
Loh, Mama kok tanyanya sama Papa, Ma?
Papa aja masih nggak ngerti kenapa Mama ajak Papa ke sini.
Yang mau menikah itu kan Fadil sama Kamila, Ma.
Jadi biarin mereka yang memutuskannya.
Kalau nyuruh Fadil sama Kamila nggak bakal beres-beres, Pa.
Mereka kan sibuk.
Fadil itu sibuk di klinik.
Kamila sibuk urusin Kava.
Ya udahlah, kita aja yang beresin.
Nggak apa-apa kan sama aja.
Mama, ini masalah selera, Ma.
Belum tentu selera kita sama dengan selera mereka.
Daripada salah pilih, mendingan Mama telepon mereka.
Mama tanya sama mereka dan mereka yang putuskan.
tunggu dulu deh
Iya sayang, Mama mau tanya tentang dekorasi untuk pernikahannya.
Kamilanya baru aja tidur siang, Ma.
Baru tidur siang.
Kalau gitu tolong dibangunin aja, bisa nggak?
Jangan, Ma. Kasihan Kamila, Ma.
Kelihatannya dia kecapean banget.
Soalnya dia kan jagain Kava terus.
Udah deh, saya nggak apa-apa deh.
Ya udah, makasih sayang ya.
Kamilanya tidur, Pa.
Mama telepon Fadil aja ya.
Tante Ambar, Kak. Kenapa ya sama Tante Ambar?
Aku juga nggak tahu. Biar aku angkat dulu ya.
Waalaikumsalam. Sayang, kamu di mana? Di klinik ya?
Iya, Ma, enggak. Fadil lagi nggak di klinik. Fadil lagi di luar, Ma.
Oh, kalau gitu kebetulan dong.
Bisa nggak Fadil mampir sebentar aja ke wedding organizer? Mama lagi di sini nih.
Mama mau tanya untuk dekorasi pernikahan kamu dan Kamila warnanya mau apa?
Tadi sih Mama mau tanya sama Kamila, tapi Kamilanya kata Tovan lagi tidur.
Maaf, Ma, tapi Fadil nggak bisa.
Biar mama aja yang pilih.
Fadil percaya kok sama pilihan mama.
Ya udah ya, Ma. Assalamualaikum.
Fadil juga nggak bisa, Pa.
Kok pada nggak bisa?
Mila benar-benar takut kalau sampai kita ketahuan Tante Ambar, Kak. Kita putar balik aja ya, Kak.
Putar balik aja ya, Kak. Nggak apa-apa kok.
Nanggung, Mila. Kita udah setengah jalan.
Tapi Kak Fadil.
Aku sependapat dengan Taufan. Kamu harus bertemu dengan Pak Haris.
Karena aku nggak mau kamu jagain Kava tapi pikiran kamu ke Pak Haris.
Udah kamu tenang aja, Mila.
Kalau nanti mama marah, biar aku yang jelasin semuanya sama mama, ya.
Seberapa parah kondisi Haris?
Kenapa kamu tega membuat saya kecewa dengan memberitahukannya sekarang?
Haris yang melarang saya untuk mengatakan sama ibu dan Alena.
Berulang kali saya ingin bicara sama ibu dan Alena.
Tapi Haris bersikeras.
Supaya saya tidak mengatakan kepada kalian.
Dia merasa dia sebagai laki-laki dan tulang punggung keluarga.
Dia nggak mau jadi beban ibu dan Alena.
Saya mau ketemu Haris. Bu.
Haris lagi cuci darah.
Biar dia selesaikan dulu ya, Bu.
Kalau begitu saya mau ketemu dokter.
Saya mau minta penjelasan dari dokter.
Ibu tiduran aja.
Biar saya telepon dokternya.
Biar dokternya ke sini ya, Bu ya. Sebentar, Bu ya.
Dokter bisa segera ke ruang rawat.
Dokternya ke sini, Bu. Tunggu ya.
Ibu.
Selamat siang, dok.
Dia ini dokter bedah yang menangani Haris, Bu.
Ibu Tini, apa kabar?
Jadi kamu dokternya Haris.
Iya, ya begitulah, Ibu.
Kamu ke mana saja selama ini, Fen?
Ibu sudah lama sekali nggak lihat kamu.
Butini, kok bisa kenal sama dokter Effendi?
Loh, Effendi ini kan sahabat karibnya Haris.
Sahabat Haris.
Tapi kita sudah lama sekali nggak ketemu ya, Fen.
Tapi saya bersyukur karena kamu yang menangani Haris.
Ibu bisa tenang sekarang.
Tolong ya, Fen.
Obati Haris sebaik mungkin.
Ibu yakin kamu pasti akan memberikan pertolongan yang terbaik.

Hari ini saya sudah selesai memeriksa Pak Haris.
Jadi saya harus kembali ke tempat kerja saya.
Tapi kalau ada apa-apa silakan hubungi saya.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Ibu, Haris sekarang sudah ada di ruang cuci darah.
Dan dia sudah bisa dijenguk.
Terima kasih, Fen.
Iya, Ibu, sama-sama.
Kalau begitu, saya permisi dulu.
Ternyata Effendi dokternya Haris.
Aneh, kalau Haris dan Effendi memang sahabat baik.
Kenapa Haris nggak mau ya ditanganin Effendi?
Betapa lemahnya tubuh ini, ya Allah.
Apakah ini hukuman darimu terhadap hambamu, ya Allah?
Padahal saat ini hamba belum bertemu dengan putri hamba, ya Allah.
Mila, kamu tenang, Mila.
Kak, ruangannya Papa di mana?
Itu Bu Laras.
Alena.
Laras, gimana keadaannya Pak Haris, Bu?
Mila, sekarang kita mau ke ruangannya Haris.
Pak Haris lagi cuci darah, Mil.
Pak Haris kena gagal ginjal.
Ibu takut sekali terjadi apa-apa sama Dewi.
Ibu.
Ibu jangan nangis ya, Bu.
Ibu tenang aja.
Ibu tenang aja.
Haris itu orang yang kuat.
Pak Haris pasti akan sembuh kok.
Ya udah, mendingan sekarang kita langsung ke ruangannya Pak Haris ya, Bu.
Ayo. Eyang lebih memilih menumpahkan perasaannya sama Kamila, bukan sama aku.
Kenapa semuanya ada di sini, Ras?
Kamu kan sudah berjanji untuk merahasiakannya.
Kenapa mereka bisa sampai tahu?
Kamu tidak perlu merahasiakannya lagi.
Kondisi kamu sudah separah ini, kamu masih mau merahasiakannya lagi sama ibu.
Keterlaluan kamu, Haris.
Kamu itu jahat.
Kamu jahat, Haris.
Maafkan Haris, Bu.
Haris melakukan ini semua karena.